Saya sempat mikir.
Posisi saya ada di posisi Bang Edi.
Bukan cuma bawahan.
Bukan cuma orang suruhan.
Tanah Haji Mumuh itu.
Posisinya agak di pinggir jalan.
Harganya sekitar segitu.
Kalau ada yang jual tanah.
Posisinya agak ke dalam.
Mungkin harganya bisa lebih murah.
Lebih masuk akal buat kondisi keuangan kita.
Mah, Neng mau berangkat.
Roy masih sibuk.
Masih, tapi kemarin udah sempat ketemu.
Nanti kamu mau nganter aku pulang gak?
Aku takut kecopetan lagi.
oke itu sudah yaa
sekarang aku tengah mulai r
sekarang aku di pertumpungan
Maaf, salah angkot.
Kirain tadi Pak Dosen udah berhasil nyopet.
Saya kaget, kok cepet banget.
Kita salah angkot.
Memangnya kalau mau nyopet.
Tapi tadi di sebelah kamu sudah ada copet yang lain.
Kok Pak dosen bisa tahu?
Kalau yang duduk di sebelah saya itu copet juga.
Kalau sudah S2.
Nanti kamu juga bisa tahu.
Bye.
malam di lembah
Saya bukannya gak sopan.
Saya pengen kopi mix.
Gak ada.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Di terminal masih kurang orang nggak?
Enggak, udah ada Didan.
Didan berhenti jualan cuanki?
Iya, dia lebih senang balik lagi ke terminal.
Karena jualan cuanki itu berat.
Yang bikin berat bukan itu, tapi bawa pikulannya.
Sekarang kamu kepikiran buat balik lagi ke terminal?
Enggak, cuma nanya aja.
Yaudah, saya cuma mau nanya itu aja.
Kamu kalau kerja jangan teleponan aja.
Kok sekarang kamu jadi kayak Tony?
Sekarang kita bisa balas dendam tanpa harus mengotori tangan sendiri.
Kamu memang pintar, Ton.
Didan balik lagi ke terminal.
Kita mungkin bisa balas dendam.
Tapi tetap aja sekarang kita kehilangan pekerjaan.
Tapi sebagai teman, minimal sebagai orang yang kenal mereka.
Saya sebetulnya kasihan juga.
Sebelum mereka balik ke terminal.
Mereka nganggur. Sekarang udah keluar lagi.
Nasib mereka gimana ya?
Sementara kita jadi pengangguran lagi.
sampai jumpa lagi
Cari kerja itu susah.
Tapi kalau udah dapat kerjaan.
Kita kadang-kadang suka bertingkah.
Yang susah kalau mau dapat kerjaan di kantor atau di pabrik.
Masih tetap bisa dapat kerjaan itu bagus.
Di sini atau di terminal.
Kita nggak dituntut keterampilan khusus.
Asal mau kepanasan.
Sama cukup modal suara.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Rencana Bang Edi buat nguasain bisnis di jalan.
Pasar sama terminal gimana?
Kandas begitu aja.
Kita nggak usah mikirin itu.
Apa yang masih kita bisa kerjain?
Kamu itu orang yang gak punya cita-cita.
Kamu memangnya punya cita-cita?
Saya sempat mikir.
Posisi saya ada di posisi Bang Edi.
Bukan cuma bawahan.
Bukan cuma orang suruhan.
Penguasa bisnis di jalan.
Pasar dan terminal.
Enggak.
Siapa? Iwan.

standarnya ngurung sakit
memangnya dia udah sembuh